Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah, kebijaksanaan, dan permusyawaratan.
Kejadian ini berawal saat Wakil Ketua 2 DPRD Kota Waringin Barat Bambang Suherman.
Mengajak ratusan pengunjuk rasa untuk melafalkan Pancasila.
Karena tidak hafal sila keempat, situasi menjadi riuh dan para mahasiswa mencemooh sang legislator.
Meski salah, Bambang Suherman hanya tersenyum malu dan memperbaiki ucapan sila keempatnya.
Bambang Suherman mengatakan itu kesalahan pribadi karena ada jeda dalam melafalkannya.
Ia minta maaf karena dirinya.
Juga manusia biasa.
Polda Riau menangkap seorang provokator perusakan mobil polisi saat aksi demo penolakan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja di Pekanbaru Riau, Kamis pekan lalu.
Dari rekaman video perusakan mobil polisi yang sempat viral di media sosial,
Tersangka menggunakan jaket alma mater kuning, menendang pintu mobil hingga akhirnya mahasiswa lainnya mengikuti aksi tersangka.
Hasil pemeriksaan polisi.
Pelaku ternyata bukan seorang mahasiswa.
Melainkan seorang mekanik alat berat di salah satu perusahaan di Kabupaten Siak.
Pelaku mengaku mendapatkan jas alma mater dari temannya yang merupakan seorang mahasiswa.
Polda Riau meminta para pelaku yang turut terlibat perusakan mobil polisi agar segera menyerahkan diri.
Pria berjaket merah mendatangi dan merebut mic.
Mikrofon dari tangan anggota DPRD Kota Sukabumi yang tengah berdialog dengan pengunjuk rasa.
Akibatnya pria ini diusir paksa mahasiswa dan memancing kericuhan di tengah aksi unjuk rasa tolak RUU Omnibus Law.
Suasana bertambah panas saat pria tersebut mengaku bukan kelompok dari mahasiswa.
Untuk menghindari kericuhan, polisi langsung mengamankan pemuda ini.
Polisi juga melakukan pemeriksaan termasuk tes urin dan tes kejiwaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.